Mungkin Kava nangis karena dia lagi sedih kali, Mila.
Memangnya menurut kamu apa yang membuat Kava sedih, Andara?
Aku nggak tahu sih kenapa Kava nangis.
Tapi setahu aku anak kecil itu perasaannya sangat peka.
Jadi kalau ada masalah yang terjadi di keluarganya,
Atau sama orang tuanya.
Anak kecil bisa tahu.
Tapi kan aku sama Kak Fadil nggak ada masalah apa-apa lagi.
Jadi mana mungkin Kak Fanya nangis cuma karena itu.
Aku tahu kok Kava nangis itu pasti karena lagi manja aja.
Kak Fadil? Oh.
Atau mungkin Kava mau nyanyi Nina Bobo bareng kita, Kak.
Kak Fadil pegang. Pegang Kavanya. Kava bobo.
Bobo. Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
kau tidak bubu di cintamu
Kok Kak Fadil diam aja sih?
Bareng-bareng nyanyi sama Mila ya.
Bobo, oh Kafa bobo.
Tidak.
alright kak fah
Ya Allah, Kava.
Ya karena Kak Fadil nyanyi salah sih.
Kok Kak Fadil nyanyinya nggak konsen sih?
Aku masih kepikiran Taufan.
Ya udah nggak apa-apa. Sekarang nyanyi lagi ya.
Saya pegang lagi Kavanya.
Kalau tidak bobo digigit nyamuk.
Andara, sekali lagi makasih ya.
Karena kamu udah nganterin kami sampai rumah.
Ya udah kalau gitu.
Kamu duduk aja dulu.
Oh enggak, aku mau langsung pulang aja, Mila.
Karena sekarang udah malam kan.
Kalian juga pasti mau istirahat.
Ya udah, makasih ya sekali lagi.
Kamu bawa masuk Kava dulu aja.
Tovan, kamu dengar aku ya.
Saat ini kamu itu cuma pengganti Fadil.
Bukan sebagai suami Kamila beneran.
Kamu pikir aku akan macam-macam?
Ya kita nggak tahu kan, namanya juga manusia.
Dengerin aku, sekarang kalau aku pergi dari sini,
Kamu sama Kamila cuma berdua.
Kita nggak tahu kan?
Apa yang akan terjadi?
Kamu gak usah terlalu hiperbola.
Gak usah melebih-lebihkan.
Aku tahu batasan-batasanmu.
Dan aku nggak akan mengkhianati Fadil.
Aku percaya sama

permisi ya assalamualaikum
Ini ada teh.
Tehnya masih hangat.
Mama minum ya.
Supaya mama gak kedinginan ya.
Dan ini juga ada roti.
Mama harus
Mama belum makan apa-apa dari tadi sore loh.
Mama nggak lapar, Pa.
Meskipun Mama tidak lapar.
Mama tetap harus makan, Ma.
Supaya badan mama tidak lemas.
Memangnya Mama mau sampai sakit seperti Taufan?
Harusnya mama yang sakit, Pak.
Harusnya mama yang sakit.
Dan harusnya mama yang mengalami ini, Pak.
Bukan Taufan, Pak.
Harusnya Mama, Pa.
Duduk.
Mama duduk.
Mama takut kehilangan Taufan.
Mama nggak mau kehilangan Taufan.
Mama nggak mau.
Mama gak mau.
Taufan pergi dari Mama.
Kenapa Mama harus takut, Ma?
Kita punya Allah.
Dan dia adalah alasan kenapa kita tidak harus takut, Ma.
Kita doakan anak kita.
Supaya diberikan kesembuhan oleh Allah.
Sekarang gini aja.
Mama minum tehnya.
Mama makan rotinya.
Nah, setelah itu.
Setelah itu kita sholat Isya.
Kita bersama-sama mendoakan semoga Taufan diberikan kesembuhan.
Dengar gua, Van.
Lo harus janji sama gue.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama gue.
Lo harus jaga Kamila dan Kava buat gue, Van.
Kamila yang harus tahu kalau kamu mau mengikuti cara aku.
Aku nggak bisa terima semua usulan kamu itu.
Karena kamu memandangnya dari sudut pandang kamu.
Tapi apa pun alasannya, aku tetap nggak setuju, Tovan.
Kavanya kok masih nangis juga ya, Kak?
Mungkin dia masih kangen sama kamu, Mila.
Begitu ya, Kak.
Aku udah membohongi kamu dan Kava.
Tapi aku melakukan ini.
Karena amanah Fadil.
Karena Fadil begitu mencintai kamu dan gak mau.
Membuat kamu sedih.
Aku pun terpaksa melakukan ini semua.
Sekali lagi mohon maafkan aku.
Ya Allah, Kak Fadil maaf ya.
Sekarang kan Kavanya udah tidur, jadi.
Jadi Kamila mau ngajakin Kak Fadil untuk sholat.
Tapi kita sholatnya di ruang tengah aja ya.
Kok tumben di ruang tengah?
Iya Mila, soalnya kan kamu tadi bilang kalau Kava udah tidur.
Ayo. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, hanya kepadamu kami meminta.
Dan hanya kepadamu kami memohon, ya Allah.
Lindungi anak kami, ya.
Allah. Taufan Renaldi, lindungi dia ya Allah.
Angkatlah penyakitnya ya Allah.
Karena tidak ada penyakit yang tidak bisa disembuhkan olehmu, ya Allah.
Ya Allah, kami mohon.
Sembuhkanlah saudara kembar hamba.
Sadarkanlah dia dari komanya.
Sadarkanlah dia, supaya dia bisa kembali menjalani kehidupannya.
Dan dia bisa menjaga kembali apa yang ia miliki.
Sembuhkanlah saudara kembar hamba.
Amin ya.
Kak Fadil yang sabar ya.
Allah pasti akan mengabulkan doa-doa kita.

n breaking the order di perusahaan kekalunan
kejahatan lebih kuat hashillah
beberapa anak flavor